Persaudaraan Alumni 212 sedang mempelajari hilangnya foto Amin Rais dengan Rizik Syihab di Instagram.
Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif menganggap hilangnya foto ini adalah imbas kepanikan pemerintah.
Slamet meyakini penghapusan foto di akun Instagram @AminRaisOfficial itu juga berkaitan erat dengan diblokirnya akun Habib Rizieq.
Ia menuduh ada peran kelompok yang disebutnya sebagai cebong dalam penghapusan foto ini.
Iya, kita sedang mempelajari secara konkret, kemudian secara tentang penghapusan itu.
Siapa yang menghapus sesungguhnya?
Kemudian teman-teman hukum juga sedang mempelajari itu semua.
Tapi yang perlu ingin kami sampaikan bahwa penghapusan foto-foto Pak Amien Rais dengan HRS kaitannya.
Dengan pemblokiran akun-akun HRS, kemudian juga penghapusan foto-foto HRS yang berlangsung sudah lama.
Jadi sekali lagi kita beranggapan bahwa ini bagian dari mereka yang panik, mereka yang ketakutan, cebong-cebong yang sangat khawatir.
Sehingga foto Pak Amin Rais dengan HRS mereka anggap membahayakan.
Di pertarungan politik 2019.
Nah, karena ketakutan dan kekhawatiran yang berlebih, maka muncul penghapusan itu.